Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 17 dan 18 November 2021 memutuskan.
Untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5%. Demikian pula suku bunga deposit.
Facility tetap sebesar 2,75% dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan di tengah.
Perkiraan inflasi yang rendah serta upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi nasional. Bank Indonesia.
Seluruh bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya perbaikan ekonomi lebih lanjut melalui berbagai langkah sebagai berikut.
Pertama, melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah untuk menjaga stabilitas nilai tukar sejalan.
Dengan fundamental dan mekanisme pasar. Kedua, melanjutkan penguatan strategi.
Operasi moneter untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter longgar atau akomodatif.
Ketiga, memperkuat kebijakan transparasi suku bunga dasar kredit dengan pendalaman analisis.
Pada kelompok bank bank terbesar yang memiliki pangsa kredit sebesar 70% dari industri. Secara
Rinci. Keempat, mempertahankan kebijakan Merchant Discount Rate (MDR) QR Indonesian Standard untuk.
Merchant kategori usaha mikro atau UMI sebesar 0% sampai dengan 30 Juni 2022. Untuk menjaga
Kesinambungan akseptasi dan penggunaan QR Indonesian Standard dengan tetap menjaga.
Memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi, serta melanjutkan sosialisasi.
Penggunaan local currency settlement (LCS) dengan bekerja sama instansi terkait. Bank Indonesia terus.
Memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan (KSSK) dalam.
Rangka menjaga stabilitas sistem keuangan dan meningkatkan.
Kredit pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor sektor prioritas untuk mendorong.
Pertumbuhan ekonomi, ekspor, serta inklusi ekonomi dan keuangan.